Berikutnya, kawasan Tugu Pal Putih yang menjadi ikon Yogyakarta kini punya wajah baru.
Saat ini tidak ada kabel listrik yang melintang di atas jalan hingga radius 50 meter.
Yang menjadi gangguan visual di kawasan ini.
Kondisi ini membuat kawasan Tugu menjadi lebih rapi, lebih menarik untuk jadi objek foto ya.
Dan terlihat pada radius 50 meter dari Tugu Pal Putih.
Peresmian kawasan Tugu dilakukan 18 Desember lalu.
Oleh Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Tugu Pal Putih sering menjadi tujuan wisatawan ketika datang ke Jogja untuk berfoto.
Namun mengingat pandemi COVID-19, tidak boleh lagi ada kerumunan wisatawan yang berfoto di lokasi ini.
Pemda Yogyakarta akan membubarkan kerumunan yang akan dilakukan oleh aparat gabungan.